Mudik saat Lebaran di Pulau Jawa kini tak selalu harus lewat jalur Pantura.
Karena jalur pantai selatan atau Pansela kini juga dapat dilewati dengan nyaman.
Di Pansela, Yogyakarta misalnya, warga bisa mudik sambil berwisata.
Termasuk melewati jembatan Kretek 2 di Bantul yang penuh estetika dan juga makna.
Jembatan Kretek 2 yang melintasi Kaliopak ini bisa jadi salah satu alasan Anda ketika akan mudik pada arus Lebaran tahun ini.
Jembatan yang menghubungkan antara Desa Trihargo dan Desa Parangtritis, Kecamatan Kretek, Bantul,
Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Adalah salah satu titik penting penghubung jalur Pansela. Tak hanya fungsinya sebagai penghubung, jembatan yang dibangun antara 2021 hingga 2023 dengan panjang jembatan 556 meter ini dibangun penuh estetika. Di tengah jembatan ini
Terdapat marka tanah atau landmark yang berwujud bajak atau yang dalam bahasa Jawa disebut luku. Pemilihan simbol ini beradaptasi dengan kearifan masyarakat lokal di bidang pertanian, termasuk pemilihan ornamen dinding jembatan berupa
Burung kuntul dan padi, dan desain lampu yang terinspirasi dari ilmu padi.
Namun lebih dari itu, pemilihan ornamen ini penuh makna filosofi yang bermakna kerja keras dan saling membantu dalam membangun.
Tapi ingat ya, Anda dilarang mengabadikan keindahan jembatan ini dengan berhenti di atas jembatan ya.
Karena sangat membahayakan keselamatan.
Pembangunan jembatan ini bukan tanpa tantangan karena jembatan ini berdiri tepat di atas sesar aktif Opak.
Yang punya potensi bencana gempa.
Oleh karena itu, Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Jawa Tengah dan DIY.
Membangun proyek bernilai 364 miliar dengan teknologi tahan gempa.
Serta dimonitor dengan sesar gempa yang berada tepat di sisi utara jembatan.
Ketika terjadi gempa, diharapkan tidak terjadi kefatalan gitu.
Mungkin terjadi kerusakan.
Tapi hanya untuk lokal saja. Jadi ketika nanti perbaikan tidak sampai dengan seluruh jembatan gitu, Pak.
Salah satu infrastruktur nasional ini ternyata telah memberi dampak positif secara ekonomi dan akses bagi masyarakat.
Semenjak adanya jembatan ini, alhamdulillah sekali pendapatan saya lebih ada kemajuan lagi daripada yang kemarin.
Dari Pantai Parangtritis mau ke Pantai Samas, itu juga lewat sini kan lebih strategis.
Maksudnya nggak harus muter jauh-jauh.
Jembatan Kretek 2 tak akan berarti tanpa dukungan proyek Jalan Nasional Jalur Pantai Selatan lain.
Salah satunya pembangunan Jalan Baru Planjan Baron Tepus yang menghabiskan anggaran sebesar lebih dari Rp221 miliar.
Pembangunan jalan dengan panjang total lebih dari 9,7 km ini menembus sejumlah bukit di beberapa titik.
Selain itu, sebuah jembatan dengan bentang
23 meter menghadap pantai selatan.
Pembangunan jalur Pansela ini bertujuan untuk meningkatkan aksesibilitas kawasan strategis pariwisata nasional di pesisir selatan Jawa.
Termasuk saat arus mudik Lebaran.
Mudik sekalian berpariwisata, itu yang jelas.
Jadi mereka tidak hanya pulang kampung, tapi bisa mampir ke tempat pariwisata-pariwisata di sini.
Yang notabene di sini banyak sekali pantai.
Lama maupun pantai baru.
Masyarakat pun mengaku terbantu dengan pembangunan jalur Pansela ini.
Dulu kalau mau panen-panen mengalami kesulitan, Pak, untuk ngangkutnya dari ladang ke rumah.
Kalau sekarang alhamdulillah setelah jalan ini jadi kan ya.
Sekarang bisa kendaraan bisa masuk, dinaikkan kendaraan bisa bawa pulang.
Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Jawa Tengah dan DIY.
Bertanggung jawab membangun lebih dari 332 km Pansela Jawa.
Yang terdiri dari 212 km di Jawa Tengah dan 120 km di DIY.
Jadi, tunggu apa lagi?
Mudik di Jawa tak harus lewat Pantura, kan?
Jalur Pansela Jawa bisa menjadi alternatif libur asyik Lebaran tahun ini.